Setiap hari kita melihat politik yang penuh taktik.
Tentang banyak orang yang memperebutkan suatu tujuan.
Tapi ketika salah berstrategi,
Kawan bisa menjadi lawan.
Dari orang yang dihormati.
Menjadi orang yang dicaci.
Politik tak melulu identik dengan perebutan kekuasaan culas membabi buta.
Politik juga harus utamakan racikan-racikan cerdas.
Karena politik semestinya membawa kesejukan.
Indonesia ada karena perjalanan politik panjang dan berliku.
Maka tak semestinya kita diam.
Jika melihat negara jatuh ke dalam kuasa segelintir individu.
Saya Putri Ayu Ningtyas untuk CNN Indonesia.